Sebelum kita belajar kaya dari Korea, kita akan belajar kaya dulu dari Natia Shina.
Salah satu YouTuber yang juga ikut dalam rombongan Presiden Jokowi ke Korea Selatan beberapa waktu lalu.
Kenapa saya bilang belajar kaya? Karena subscribernya, penontonnya udah berpuluh-puluh juta.
Hai Natia, apa kabar?
Baik, Mbak Fani apa kabar?
Baik, gimana jadinya kemarin kok kamu bisa diajak sih ikut dalam misi Pak Presiden ini untuk ke Korea Selatan, Nat?
Aku juga nggak tahu ya Mbak, tiba-tiba dikontak sama pihak yang dari istananya.
Kayak ada sih maksudnya penghubungnya lah maksudnya. Jadi Presiden Jokowi mengundang 4 orang YouTuber.
Nah, salah satunya itu aku. Aku juga nggak tahu kenapa, cuman mungkin emang.
Ya aku pada tahu kali ya, aku emang suka Korea dan beberapa konten di YouTube aku juga ada yang tentang Korea.
Presiden tahu nggak kalau kamu tuh juga suka Korea?
Presiden tahu nggak?
Mungkin enggak, lucunya justru si ibu Iriana.
Kira aku orang Korea.
Iya, jadi pas sebelum ngomong Apa yang dia bilang ke kamu?
Jadi pas kita ngomong pas ada sesi interview kan akhirnya.
Oh, saya kira orang Korea dari tadi, makanya sibuk.
Sih ya, mukanya gayanya mirip Korea, rambutnya ke Korea-Koreaan.
Jadi kamu dari satu dari empat YouTuber Indonesia yang diundang.
Nah, ini empat YouTuber ini memang spesialisasinya di bidang K-pop K-popan kah?
Mungkin bisa dibilang ada yang iya.
Satu orang iya.
Ada yang satu orang dia bahkan bikin portal kayak majalah online Korea gitu loh.
Kayak artikel online, portal artikel online tentang Korea.
Jadi bisa dibilang all related to Korea.
Terus kamu ngapain diajak itu? Terus apa kamu ngapain di situ?
Nggak tahu, aku juga bingung. Mungkin awalnya dirahasiain malah bakal ketemu sama Suju.
Jadi kita tuh kayak nyambut pas Super Junior masuk tuh kita kayak berdiri gitu.
Kita dapat kayak bisa dibilang exclusive right to apa ya, to record mereka dari deket gitu loh pas mereka masuk.
Susah banget kan di Korea kalau misalnya kita mau.
kamu gak pernah sedikit itu sama mereka
Gak pernah, Mbak. Mbak harus tahu Korea itu bahkan paling strict di seluruh dunia, lebih strict dari artis Hollywood mana pun kalau misalnya kita mau ngerekam.
Pengamanan artisnya nih.
Iya, untuk selfie karena mereka image-nya sama sekali nggak boleh jelek gitu. Ngerti nggak sih? Maksudnya dijaga banget.
Jadi kalau misalnya kadang kita selfie, apa kan itu tidak terkontrol oleh manajemennya.
Jadi kayak mereka ngejaga itu. Jadi kita nggak boleh sembarangan selfie.
Boleh foto juga. Makanya jarang dapat momen yang kayak bisa ngerekam dari deket, terus kayak bisa ngeliat langsung itu susah kalau sama artis Korea gitu kita.
Terus pas kamu pertama kali ketemu Suju, gimana? Pas.
Pingsan Kali justru. Untungnya enggak, tapi awalnya malah lihat Siwon dong yang paling ganteng. Jadi kan aku kaget kan.
Aku baru tahu pas kemarin closing Asian Games. Terus terus.
Jadi ya udah, terus kayak dia lewat senyum, terus kayak aku mau bilang annyeonghaseyo aja, gue annyeonghaseyo.
Terus dia udah disenyumin jadi gugup gitu.
Tapi ya ternyata beda sih asli sama lihat di ini, jauh lebih oke aslinya.
Jauh lebih oke aslinya, oke. Lucky you.
Tapi lucky you juga karena kamu bisa nge-vlog, ketemu bareng sama Presiden Jokowi.
Terus goyang dayung satu meja gimana ceritanya? Kok Pak Jokowi mau diajak goyang dayung?
Iya dong, kan gak mau kalah sama Suju. Masa Suju doang yang mau?
Nggak boleh kalah.
Karena maksudnya emang belum pernah gitu dapat kesempatan yang di mana kita bisa ketemu bareng kan.
Waktu jadi reporter juga belum pernah.
mungkin ngeliatnya dari jarak seratus lima ratus meter
500 Jauh banget, jauh banget gitu.
Terus kayak pas tahu bakal bisa dapat kesempatan, malah aku lebih excited justru dapat kesempatan sama Pak Jokowinya.
Kamu satu meja itu ya?
Makanya aku kayak awalnya cuman aku kira bakal kayak interview kayak kita media gitu loh.
Karena aku jadi kayak wah seneng banget, justru kayak aku itu sih yang lebih nggak bisa aku lupain itu pas bareng Pak Joko.
Approaching kamu gimana sampai bisa-bisanya Pak Jokowi joget dayung gitu sih?
Langsung aja sih refleks.
Pak, yuk 1, 2, 3, yuk, yuk langsung goyang bareng saya yuk.
Ibu Iriana juga.
Oke, oleh-oleh apa Oleh-oleh apa juga yang kamu dapat dari kunjungan berapa, 2 hari ya? Mereka emang gaul.
Iya, 2 hari.
Kurang lebih 2 hari ya. Ada beberapa menteri juga, ada Pak Triawan juga di sana.
Iya, Pak Triawan Munaf.
Apa sih yang bisa dirangkum atau jadi highlight gitu di perjalanan 2 hari ini?
Artinya kan kamu yang berasal dari industri kreatif, youtuber Indonesia dikasih kesempatan untuk ikut bareng di rombongan presiden.
Kalau yang aku lihat sih di sini selain memaintain hubungan sama Korea Selatan, kayaknya Presiden Jokowi itu mau bener-bener.
Mencontoh apa sih yang bisa diambil dari Korea untuk Indonesia gitu.
Dia melihat kayak K-pop dan Korean culture ini sebegitu mendunianya gitu. Kenapa sih Indonesia nggak bisa, menurut aku gitu.
Dan itu salah satu yang diperbincangkan juga sama Suju. Mungkin nggak sih ada kolaborasi-kolaborasi antara musisi K-pop dengan musisi Indonesia ke depannya?
Dan kalaupun kita misalnya mau meniru industri Korea nih, kita butuh berapa lama, butuh seserius apa, ketekunan seperti apa, nah kayak gitu.
Karena ya presiden juga bilang kayak ini bagus gitu, maksudnya ini budaya mereka yang sangat amat disiplin, ulet, dan apa itu bisa dijadiin contoh banget buat Indonesia.
Yang biar nggak mikir kalau instan terus gitu kan. Maksudnya ini ada prosesnya dan kita juga bisa kayak gitu.
Sedekat itu dengan Pak Presiden waktu itu, terus Natia ada pesan-pesan atau mungkin Pak Jokowi tahu nggak sih, notice nggak sih kalau kamu tuh YouTuber, kamu tuh suka dance gitu ya, apa?
Tarian tarian kamu tuh viral, ditonton jutaan, belasan juta, bahkan puluhan juta gitu.
Kayaknya belum deh.
Cuman kayak yang kayak maksudnya belum berani se-casual itu buat ngomong, "Bapak-bapak, ini saya loh," gitu. Aku belum berani.
Cuman staff-staffnya pada tahu apakah itu alasannya.
Ada yang kamu tanyain nggak ke Pak Jokowi?
Waktu itu aku nanya, yaitu apakah Indonesia berintensi untuk mencontoh Korea.
Ya dalam industri musik kayak gitu.
Dan itu memungkinkan ya.
Dimungkinkan dan akan digodok oleh Bekraf, kata Pak Jokowi.
Jadi itu akan nyambungnya ke industri kreatif nanti bagaimana kita lihat industri kreatif Korea Selatan ini such a huge gitu ya, besar banget.
Terus punya impact yang positif bukan hanya untuk negara tapi juga untuk negara di dunia ya.
Oke, nanti kita akan ngomongin itu tadi, industri kreatif juga, bagaimana industri kreatif di Korea Selatan ini berkembang.
Terus habis itu mungkin kita juga akan lihat Natia nanti dance, tapi kita akan lihat dulu.
Boleh Natia juga lihat, kita akan lihat gimana di Instagramnya Natia ini juga punya respons pujian dari warganet.
Followernya udah banyak banget soalnya.
Coba saya lihat dulu, boleh saya minta buka?
Oke, yang pertama dari akun @nyam3106.
Hebat ya Kak Natia.
Bisa dipilih pihak kepresidenan untuk ngevlog katanya ke Korea.
Oke. Kemudian yang kedua Hana Stefana.
Parah beneran ketemu sama orang nomor satu di negara kita tuh bukan main banget ya.
Selamat ya Kak, katanya tetap menjadi inspirasi orang-orang ya.
Kemudian berikutnya dari Miss Titik Enda.
Dari sekian banyak YouTubers, YouTube-nya Kanatia katanya paling bagus.
Nontonnya nggak bosen.
Ada Danes, ada Make.
Oh, ada makeupnya juga ya?
Ada makeupnya, terus masih banyak lagi, sukses terus ya, Kak.
Kemudian nextnya dari @brigita Novensa 7.
Gila sih katanya, parah-parah nih, nggak tahu lagi mau ngomong apa.
Bangga banget buat Kanatia.
Emang Natya udah berapa lama sih nge-vlog itu bikin video-video di YouTube?
Kalau yang iseng, yang maksud aku kan aku emang suka dance.
Jadi aku emang YouTube itu aku jadikan platform buat kayak dokumentasiin dance dance aku gitu dari 2010 kalau nggak salah.

2010. Dari 2010, tapi khusus dance doang.
Kalau yang mulai vlog, kayak makeup tutorial, terus challenge yang kemarin viral-viral itu.
Terus kayak itu baru kayak 2 tahun terakhir ya, 2016 akhir lah aku mulai.
Itu semua it's all about Korean wave ya? Oh, enggak.
Enggak juga sih.
Justru kayak ada kalau aku traveling ke mana juga nggak ke Korea doang ya, aku vlogin kayak gitu.
Atau enggak dance challenge yang kayak kemarin lagi zaman Asian Games.
Rai Bintang ya, aku bikin konten tentang itu juga.
Jadi kayak lebih ke kita ngikutin momen juga kok, Mbak, nggak Korea doang.
Nanti kita akan jawab nanti ya, kita akan jeda dulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Oke, kita balik lagi di CNN Indonesia Connected.
Tadi kan saya sudah janjikan ya, Natia akan ngasih kita tutorial sedikit gaya dari vlognya di YouTube yang kemarin juga sempat viral kalau nggak salah 25 juta.
Iya, itu yang lagi cantik koreografi.
Itu yang cantik.
Kemudian ada juga yang untuk Asian Games.
ada yang asian games
Challenge juga ya?
Ya, yang sempat trending nomor 1 YouTube.
Boleh gak sih, Nat?
Kamu coba sedikit aja gaya kamu apa itu tadi?
Mungkin yang paling baru aja ya, yang Yo Ayo yang meraih bintang kali ya.
Oh, yang Via Vallen.
Via Vallen ya.
Saya boleh duduk di belakangnya aja kayaknya ngeliat.
Minta bagian refnya boleh?
Minta bagian refnya bisa nggak? Iya. Tubuh ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan. Ku yakin.
Boleh bagian refnya nggak di fast forward sedikit? Iya, fast.
Semua doaku panjatkan, sejarahku Soalnya kaki aku lagi
Oke. Paling aman yang ref.
Nanti kalau misalnya udah bagian ref ya. Iya.
Coba saya mungkin bisa akan ikutin Natia juga, tapi jangan terlalu susah mungkin gayanya ya.
Oke, udah belum?
Ntar lagi, Mbak.
Mbak Fani kok diem?
Iya, takut encok soalnya nih.
Ini nanti akan ada bagian reff lagi, boleh ajarin saya?
Saya harus taruh iPad saya.
Agak susah soalnya ya.
Kanannya.
Ini lebih susah daripada
Tangan kanan, terus putar ke kepala.
Harus kakinya begitu.
Jadi sambil diputar sambil ditarik.
Produser saya seneng banget di atas.
Pokoknya itu.
Oke, kita akan balik lagi ngomongin soal industri K-pop di Korea Selatan.
Apa sih menurut kamu gini?
Kan kalau misalnya selama ini kita lihat industri K-pop ini berkembang dan menjadi sumber pemasukan buat negaranya juga.
Tidak hanya dari industri musiknya aja, kemudian juga drama-drama Korea yang dulu saya juga nonton kayak Endless Love mungkin salah satunya ya.
Tapi udah zaman nggak tahu, udah lama banget itu.
Tapi kalau misalnya.
Menurut Netia sendiri, apa sih yang jadi magnet, apa menariknya si K-pop, kemudian drama-drama Korea ini sehingga berinvasi ke banyak negara, jadi ditiru oleh banyak orang di dunia?
Kalau dulu kan kita patokannya Hollywood ya, apa-apa tuh kayak western music apa segala macam.
Nah, si K-pop ini menurut aku tuh dia breakthrough gitu loh. Dia bikin versi modern, tapi yang unik, yang belum pernah, menurut aku ya, belum pernah dilakuin sama negara-negara barat gitu, misalnya Amerika apa.
Jadi dari segi musik dia ya bisa dibilang modern, tapi dia punya ciri khas. Tapi yang paling benar-benar highlightnya itu adalah koreografi.
Jadi setiap dance, setiap musik itu dia punya dance tertentu. Jadi orang itu nggak bosen kalau menurut aku.
Dan dengan music videonya dia yang sangat amat memanjakan mata.
Menurut aku itu sih ya.
Itu juga jadi salah satu alasan kenapa kamu nyontoh juga mereka ya, dan ngikutin perkembangannya. Itu juga pasti. Iya, jadi aku banyak belajar.
Aku bilang jujur, aku kan emang dance dari kecil dan aku udah agak bosen gitu sama dance modern kok gitu-gitu aja.
Dan aku tahu, oh, kayak ada K-pop ya. Dan aku bisa banyak banget belajar dari K-pop gitu.
Kita juga punya Daypop.
Dangdut pop kan mungkin salah satunya.
But anyway, bisa nggak kalau menurut kamu, kan kamu tadi juga udah ngasih saran, pertanyaan ke Pak Presiden waktu minggu kemarin.
Ikut ke Korea Selatan.
Kita Indonesia bisa nggak sih mengaplikasikan apa yang mereka punya dengan apa yang kita punya juga?
Bisa nggak tuh?
Karena untuk menghasilkan kayak misalnya nih sekarang kita lihat aja dari K-pop itu untuk menghasilkan idol-idol yang berkualitas seperti sekarang itu.
Bahkan mereka training itu dari kecil banget.
Butuh waktu kayak sampai 15 tahun.
Hampir seluruh hidupnya sebelum mereka debut gitu.
Yes, mereka dari kecil banget.
Yang udah sekolah itu udah yang struggling between training sama
Dapet ke sekolah gitu maksud aku.
Jadi kalau Indonesia mau bisa dari sekarang ya kita akan petik hasilnya kayak kurang lebih 10 tahun ke depan gitu.
Emang benar-benar untuk menghasilkan sumber daya yang berkualitas nggak bisa instan.
Berarti ada support juga dong kalau misalnya orang Korea dari lingkungan keluarganya kalau dari kecil kayak gitu.
Emang sengaja diarahkan ke situ apa gimana?
Sekarang karena mungkin dia lihat kalau dulu sih belum, Mbak.
Justru yang aku banyak baca itu, yang banyak aku tahu juga, banyak yang dilarang sama orang tuanya.
Karena Korea juga ketat kan dari segi kayak.
Bisa dibilang kayak konservatif, justru mereka konservatif.
Cuman karena melihat sekarang dengan kayak industri K-pop yang kayak gini, siapa sih yang nggak mau anaknya jadi global star kayak gitu.
Jadi mereka mulai kayak oke, support kalau udah memang dilihat bakatnya ya.
Aku nggak pernah ke Korea Selatan, nggak pernah ke Seoul, nggak pernah ngeliat dan nggak tahu juga sebenarnya seperti apa perjalanan K-pop industri Korean Wave ini kan kalau di sana.
Tapi kalau di Korea Selatan sendiri kan Ate juga mungkin pernah beberapa kali dan tahu persis ya.
Apa sih yang mereka berikan gitu ya?
Sampai dari dalam negerinya sendiri deh, untuk anak-anak muda di dalam negerinya sendiri, untuk masyarakat di Korea Selatannya sendiri.
Apakah mereka juga menularkan virus K-pop itu?
Seperti apa caranya?
Katanya kan ada juga emang mereka tuh sengaja bikin musik gitu atau misalnya ngasih-ngasih lagu kayak di pasar, di pusat perbelanjaan.
Supaya orang-orang tuh diisi banget.
Dan hebatnya lagi kalau kita lihat Korea Selatan ini industri kreatifnya.
Mereka bahkan ke mana-mana masih gunain bahasa.
Bahasa Korea Selatan sendiri.
Pakai bahasa Inggris loh.
Kalau misalnya Mbak Fani ke Korea nih, misalnya ke pusat perbelanjaannya aja, itu kan ada namanya Myeongdong ya.
Di mana kayak itu pusat perbelanjaan terbesar di sana, itu nggak ada, Mbak, aku dengar kayak lagu selain lagu Korea.
Itu kayak dari store ke store kita jalan itu semuanya lagu Korea.
Kayak di mana-mana. Emang mereka menurut aku nasionalismenya tinggi banget sih.
Iya, jadi aku juga punya dulu pertama kali aku tahu K-pop dari teman-teman aku yang ke sini tahun 2009.
Itu mereka tuh nyanyiin lagu mereka terus. Nah,
Lagu mereka terus.
Jadi kayak aku, ini lagu apa, ini bahasa apa?
Waktu itu belum tahu K-pop kayak.
Jadi menurut aku itu ngefek banget sih.
Orang lain yang nggak tahu tuh mungkin kepo-kepo dan tertarik buat tahu gitu sih.
Kalau aku dari dalamnya mereka udah kuat banget.
Udah kuat banget ya.
Apa yang jadi goals Natia selanjutnya?
Dan the next projectnya juga akan apa?
Mungkin next project aku bakal perform di YouTube Fun Fest.
Showcase untuk minggu depan.
Ke depannya untuk YouTube sendiri aku masih kayak berusaha bikin konten-konten yang pastinya kreatif, menghibur, dan juga bermanfaat gitu.
Aku pengen lebih ke konten yang
Sekarang lebih kayak pengen banyakin konten yang berbau-bau edukasi, motivasi kayak gitu buat millennials gitulah.
Oke, sukses terus buat Natya.
Sudah datang di CNN lagi.
Tapi sebagai seorang YouTuber.
Thank you banget ya.
Sukses buat untuk karirnya juga.